Orang. Siapa ya? Pelan-pelan, jangan berisik, ntar kedengeran.
Kayaknya mereka mau kabur nih.
Udah, cukup kayaknya nih.
Muat buat kita keluar dari sini.
Kapan kita kaburnya kalau ditunda-tunda?
Udahlah, tanggung.
Si Ricky bahaya gak ya?
Denger gak sih dia omongan kita tadi?
Yang penting kita harus waspada sama dia.
Dia udah tidur apa belum?
Soalnya bahaya kalau sampai dia tahu.
Mau kabur kan lo?
Jangan ikut campur.
Kok belum tidur?
Mau kasih lihat foto USG ini ke Nino.
Besok pagi kalau Nino datang ke sini.
Tapi sekarang tidur dulu.
Beneran, Ma, besok?
Besok pagi ada Nino.
Ya udah, aku tidur deh sekarang.
Biar besok bisa ketemu sama Nino.
Aku harus telepon papa.
Kalau perlu, Papa seret Nino ke sini.